Sabar, sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kamu kenapa, Mas? Cepet, Mat. Yuk. Apaan? Ribut di rumah Mak Ipa. Hah? Ayo, tugas.
Saya lihat poster kamu itu masih sedikit.
Bukan sedikit, Pak. Belum ada.
Makanya. Nggak usah, Bu, saya mah nggak perlu poster.
Mat, yang namanya kampanye itu pasti banyak pengeluaran.
Terima kasih, Bu. Pak.
Aduh, nggak sopan nih pasang poster si botak di sini.
Botakmu bener-bener ya.
Gak usah dibahas, gue lagi marah.
Buruan sini lo.
Ada apa, Mak?
Udah, jangan banyak ngomong.
Iya bentar, Mak.
Taruh di situ.
Ayo.
Inyong kan takut ketinggian, Mak.
Naik gue pegangin ah.
Jangan dilepasin loh, Mas.
Mau nyopot ginian.
Nanti kamu tuh bisa kena sanksi.
Di.
Inyong cuma disuruh sama emak kok.
ini yang cuma disuruh sama emak kok
Mau.
Ya udah, kalau begitu cepatlah turun sekarang.
jalan dulu ya
Jalan dulu ya.
Waalaikumsalam abang. Hati-hati abang ya.
Tampang kayak begitu berwibawa.
Aduh.
Tampang kurang gizi aja.
Tempel di depan rumah gue lagi.
Gue mau turunin, gue mau sobek-sobek.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu. Aduh, Abang. Berani, berani.
Itu sengaja dipasang di situ biar abang lihat terus marah.
Abis itu sobek-sobek.
Ntar kalau abang sobek, abang kena sanksi.
Dikeluarin dari pencalonan.
Ntar gue tambahin tulisannya.
Kita pendukung Bang Rijal.
Bang Rijal, Mak.
Bang Rijal, Mak. Bang Rijal, Mak.
Saya juga nggak tahu.
Udah.
Saya juga.
Sabar, sabar, tenang.
Kita mau minta petakan gratis, Mak.
Petakan di sini cuma tinggal 4.
Duluan, Nak.
Saya duluan.
Tidak.
Keluar.
Kita undi supaya adil.
Nggak bisa, Mak. Saya yang datang duluan.
semua untuk kebahagiaan ya
Sabar, sabar. Semuanya kebagian ya. Kebagian.
Sabar ya. Bang, lama banget sih. Dikit, dikit, dikit, dikit.
Bang, yang datang banyak.
Iya, gue udah tahu.
Itu pendukungnya si Loyo suruh pulang.
Masalahnya, Bang, semua ngaku pendukung Abang.
Gimana nih, Bang?
Katanya buat semua warga.
Sabar, sabar.
Sekarang kita pulang aja.
Terus kita nyuci di rumah.
Pilih Bang Rizal. Gimana?
iya enak dong
Taruh di mobil. Nanti gue cuci di rumah.
Udah, tenang aja.
Gua itu calon pemimpin yang konsisten.
Apa yang gue omongin pasti gue kerjain. Makanya taruh, taruh, taruh, taruh.
100, 200, 300, 400, 500, 600.
Iya, gua tahu.
Tadi kan Bu Puput bilang.
Postermu yang banyak.
Ngapain buat bikin poster?
Cuma ditempel-tempel di tembok.
Ujung-ujungnya disobek-sobek orang.
Nggak tega gua.
Duit sejuta buat bikin poster.
Buat makan aja susah.
Mendingan disumbang ke masjid.
Buat saya aja, Mat. Enak aja.
Siapa maksudnya kok? Terus ngapain lu balik?
Mau lihat gambar.
Di belakangnya ini lu, Mat.
Yuk. Apaan? Ribut di rumah Mak Ipa.
Berat badannya masih kurang.
Mama Ambu gak mau makan.
Laki-laki apa perempuan, mah?
Bulan depan baru bisa dilihat.
Indra jalan ya.
Kamu kan hari ini nggak kuliah.
Indra punya pacar baru, mah.